Usai kalah dengan tim sepak bola Guinea dalam Piala Playoff Olimpiade Paris 2024.
Timnas Garuda Muda Indonesia tiba di tanah air.
Kedatangan Timnas Muda Garuda Indonesia disambut hangat oleh para pendukung yang sudah menanti.
Timnas Garuda Muda Indonesia tiba di tanah air melalui Terminal 3 Bandara Internasional Soekarno-Hatta pada Sabtu pagi.
Tim Garuda Muda pulang ke tanah air usai kalah melawan tim sepak bola Guinea dengan skor 1-0 dalam Piala Playoff Olimpiade Paris 2024.
Sorak dan riuh para pendukung membentangkan spanduk dalam menyambut kedatangan Timnas U23 saat tiba.
Walaupun gagal ke Olimpiade Prancis, Garuda Muda sudah mencatat sejarah sebagai semifinalis.
Ini pertama kali kita lolos di semifinal dan juga kemarin kualifikasi buat Olimpik ya.
Jadi banyak pelajaran untuk kita terus berbenah.
Dan juga kita awalnya sama-sama ingin target itu masuk.
Olimpiade satu tim ini karena ya takdir berkata lain, jadi kita harus banyak belajar di kemudian hari itu.
Dan ya yang pastinya kan sepak bola kita sekarang mulai berkembang.
Dan ya dari kami juga pemain, kita juga berharap sepak bola Indonesia sudah berkembang.
Dan semoga juga supporternya bisa lebih berkembang lagi juga.